Puluhan alumni SMA Negeri 5 Kota Sukabumi, Jawa Barat tersenyum senang setelah sekolah.
Memastikan untuk melakukan pemutihan tunggakan biaya sebagai syarat mengambil ijazah kelulusan.
Sekolah akhirnya menggratiskan pengambilan ijazah kelulusan ini agar para alumni bisa melamar.
Pekerjaan selepas lulus. Sebab ternyata masih banyak alumni yang tidak mengambil ijazah karena
Memiliki tunggakan SPP. Namun sejak adanya bantuan operasional sekolah atau BOS, sekolah tidak lagi.
Meminta uang sumbangan. Begitu bekerja, dia tidak lagi menggunakan jasa, tapi ketika tempat pekerjaannya.
Membutuhkan ijazah baru dia datang. Ada yang kedua yang belum tanda tangan, ada yang belum sidik jari.
Dan ya ada hal-hal lain lah yang memang mereka merasa enggan untuk datang ke sekolah. Harapan kami dari
Pihak sekolah agar orang tua siswa alumni SMA Negeri 5 yang belum mengambil ijazah tanpa segan.
Tanpa malu-malu, silahkan datang ke SMA Negeri 5 Kota Sukabumi. Bukan hanya para siswa alumni, para
Orang tua yang datang ke sekolah juga sumringah dengan kabar ini. Bahkan ada yang anaknya sudah
Lulus sejak 2017, namun hingga kini ijazahnya belum diambil dari sekolah. Gede pokoknya jutaan. Jutaan ya.
Nah, terus sekarang digratiskan gini, kebantu nggak, Bu? Kebantu banget kepada Kepala Sekolah SMAN 5 Kota Sukabumi, kepada guru-gurunya sangat membantu, Dikasih gratis ijazah. Sangat bantu, ya. Karena anak sayanya langsung keluar negeri itu. Langsung.
Luar negeri, Kerja. Kerja, iya. Lulus tahun berapa, Pak? Emang Tahun 2017.
2017. Ini kan udah hampir berapa ya? Berarti 6 tahun ya. Lupa atau bagaimana?
Diharapkan dengan dihapuskannya biaya tunggakan ini, para alumni bisa segera mencari pekerjaan.
Dan penghidupan yang lebih baik. Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.